Pemilu 2019. Hasil quick count Lingkaran Survei Indonesia Denija menyatakan pasangan Jokowi Ma'ruf Amin memenangkan pemilu presiden 2019 dengan perolehan 55,40% suara. Ya, sementara pasangan Prabowo Sandiaga Uno hanya meraih
LSI pun menyebut pertama kali dalam sejarah pemilu di Indonesia tingkat golput di pemilu 2019 kali ini turun di bawah 20%. Pemilik LSI Denny JA menjelaskan pasangan Jokowi Ma'ruf Amin unggul di tiga segmen dari pasangan Prabowo Sandiaga Uno. Segmen pertama, Jokowi unggul di kalangan pemilih minoritas.
Di segmen minoritas, Denny JA menyebut Jokowi menang telak dari Prabowo.
Di segmen kedua, Jokowi menang di kalangan wong cilik, kelas masyarakat yang memiliki penghasilan di bawah 2 juta rupiah.
Dan di segmen ketiga, Jokowi pun unggul di mayoritas umat Muslim.
Di kalangan NU, Jokowi meraih 55,5%.
Dan di kalangan Muhammadiyah, Jokowi unggul dengan 50,3% suara.
Jokowi hanya kalah di pemilih FPI dan alumni 212.
Namun masa FPI dan alumni 212 kurang dari 1% dari total populasi umat muslim di Indonesia.
Ya, dari hasil analisa dan hitungan statistik LSI,
Dukungan dari Habib Rizieq Shihab beserta FPI dan alumni 212 justru memberikan kerugian bagi Prabowo Subianto.
Dengan mendapat dukungan dari kubu Habib Rizik Sihab,
Pemilih minoritas dan Islam moderat mengalihkan dukungannya ke Jokowi Maruf Amin.
Denny Jaya mengaku tak ambil pusing dengan adanya tudingan yang menyebut LSI tidak independen dan memihak kepada paslon 01.
Denny Jaya menyatakan rekam jejak LSI dalam merilis hasil quick count.
Sejak pemilu tahun 2004 tidak pernah meleset jauh dari hasil hitung KPU.
Artinya untuk pertama kalinya dalam sejarah pemilu presiden sejak reformasi.
Golput di bawah 20%.
Itu 80,73 berarti golput kita itu 19,3%.
Itu luar biasa hebatnya.
Karena sejak tahun 2014, sejak tahun 2004, sejak 2009.
Golput kita selalu angkanya 25%, 27% sampai 30%.
Sekarang ini hanya 19,73%.